Udah pada tahu dong kalau sebelum dan sesudah kita melakukan aktivitas olahraga.
Kita harus melakukan pemanasan atau warming up.
Dan pendinginan atau cooling down.
Nah, yang jadi masalah nih, banyak yang belum paham.
Bagaimana sih sebenarnya melakukan gerakan pemanasan atau pendinginan tadi yang tepat?
Karena dua ritual tadi sebenarnya harus dilakukan dengan benar.
Agar kita bisa terhindar dari cedera.
Kalau gerakannya nggak ada yang ngajarin.
Soalnya saya ngasal-ngasal aja itu.
Yang penting badannya udah panas, ototnya udah nggak tegang lagi itu.
Saya udah mulai lari itu.
Gerakannya yang biasa kalian lakukan sebelum olahraga tuh kayak apa sih?
Kayak pemanasan kaki, tangan, badan, leher, semuanya.
Kalau sesudah olahraga?
Sama kayak gitu.
Tapi kalian tahu nggak ada dynamic stretching dan static stretching?
nggak tahu ya
Kalau dynamic stretching sama static stretching pernah dengar nggak?
belum pernah dengar
Jadi kalau selama ini stretching ya di tempat gitu aja ya?
Bagi Anda yang belum tahu, pada dasarnya gerakan stretching atau peregangan untuk pemanasan.
Sedikit berbeda dengan stretching untuk pendinginan.
Untuk pemanasan, disarankan untuk melakukan peregangan dinamis.
Sementara static stretching kita lakukan untuk pendinginan atau setelah berolahraga.
Karena dynamic stretching itu, ketika kita melakukan dynamic stretching itu
Sebenarnya sekaligus dengan kita melakukan pemanasan.
Jadi mempersiapkan otot kita untuk bisa berolahraga.
Meningkatkan suhu tubuh dan mempersiapkan ototnya untuk siap melakukan olahraga.
Dan penelitian mengatakan bahwa ketika melakukan dynamic stretching sebelum berolahraga,
Itu bisa menurunkan risiko cedera.
Nah, kalau static stretching sebaiknya dilakukan
Setelah berolahraga, karena dengan melakukan static stretching itu merilekskan.
Atau meregangkan ototnya dan menurunkan resiko cedera juga ketika dilakukan setelah olahraga.
Sekaligus mendinginkan suhu tubuhnya. Kita akan praktekin ya. Kita mulai dari start dari sini. Oke, boleh. Oke, sebenarnya
Pada prinsipnya melakukan, ya ngikutin ya, kita melakukan peregangan untuk bahu dulu. Saya ngikutin ya dok ya? Misalnya kan biasanya kalau
Sakti kan kita cuma lakukan seperti ini, kita sambil lakukan sambil gerak. Oke. Sambil jalan.
Berapa lama, Dok, kira-kira, Dok? Durasinya mungkin 10-15 menit lah ya, atau sampai sesiapnya tubuh.
Kita. Terus kemudian bisa juga kita buka open chest, terus kemudian kita buka. Jadi sambil meregangkan otot.
Otot dada. Ini sambil jalan ya dok ya? Sambil jalan atau sambil lari-lari kecil gitu. lari-lari kecil ya, Dok? Sekarang kita melakukan peregangan.
Untuk otot betis. Gerakannya jangan dihentak, rasakan seperti ada gerakan stretching sambil melakukan.
Oke, bisa aja kita melakukan gerakan seperti aeroplane sambil latih.

Kita bisa sama seperti tadi, kita melakukan stretching untuk betis. Kita bisa sambil tarik, sambil diam.
Oke, terus kemudian tadi untuk quadricep juga kita sambil hanya diam saja, tapi kita melakukan stretching.
Kalau static stretching itu baiknya ditahannya itu berapa second, dok?
Penelitian mengatakan yang terbaik atau bisa bermanfaat untuk meningkatkan fleksibilitas itu ketika ditahan 15 sampai 30 detik.
Jadi banyak orang yang cuma 8 sampai 10 detik itu sebenarnya kurang. Sebaiknya tuh 15.
Sekarang udah tahu kan fungsi dan manfaat dari peregangan dinamis dan peregangan statis?
Jangan sampai salah lagi ya, agar kita bisa tetap bugar saat berolahraga dan terhindar dari cedera.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.